Masih zona E, tapi fokus. Perkenalkan, nama saya Melanie Putri, atlet dayung Indonesia. Saya Mutiara Rahma Putri, atlet dayung.
Indonesia. Bangga banget. Kayak nggak nyangka, kayak mimpi. Apalagi di umur kita yang muda kan berdua. Masih muda.
Kita kayak buat ini buat SEA Games aja, buat ngelihat lawan. Targetnya buat SEA Games, lawan-lawan yang di SEA Games pas kita ikut kualifikasi kemarin. Ayo.
Kalau keluarga kan kayak nggak terlalu ini olahraga, jadi kayak biasa aja. Kayak biasa aja, kayak.
Kan kalau orang tahu ngerti olahraga mah ya kayak ih keren, bangga gitu. Kalau aku.
Biasa aja, soalnya keluarganya nggak ada yang ini olahraga.
Awal pertama kenal dayung diajak sama guru SMP. Terus sama guru dipilih yang
Tinggi-tinggi, terus dipilih siapa yang mau ini dayung. Tapi di bayangan kamu awalnya dayung.
Itu gimana? Kayak arum jeram. Gimana? Kayak arum jeram. Jadi kamu ngebayanginnya gimana? Kamu ngebayangin Kayak ya main-main gitu, kayak.